Ya, tentunya sebagai orang Indonesia, ya, orang Indonesia dengan adat budaya kita, ya, tentunya pasti kita menyampaikan ya keinginan dari partai-partai dan usulan kita.
Dan beliau bilang ya terserah, Pak Wali kan sudah dewasa, ya kalau Pak Wali bersedia ya beliau pasti tidak menahan.
Sejauh ini pinangannya Pak Prabowo ke Mas Gibran positif atau negatif, Pak, responnya dari Mas Gibran sendiri? Ya, masa Anda nggak bisa ambil kesimpulan?